Makin sore pengunjung makin membludak. Pasar Takjil Karmen jadi salah satu jujukan warga.
Karena Tiongkok ini lagi transisi ya.
Sebenarnya kalau untuk melihat potensi partai itu lolos atau tidak lolos.
Dulu kan JRBL liga ya semacam DBL nya SMP dong.
60% penduduk itu keluar kota.
Saat masa mendatangi Makobrimob.
Eh, tapi kalau ngomongin soal pandemi, lu kan tadi bilang kalau lu ngelakuin yang belum pernah lu lakuin.
Ya, Bung Joy, kalau kita melihat pemain-pemain dari Uzbekistan, Serigala Putih ini.
Dan di situ aku lebih bicara tentang perasaan-perasaan aku.